Atlet dan 10 officials peserta PON ke-20 Papua terkonfirmasi positif COVID-19.
Kasus ditemukan di 4 klaster PON ke-20 Papua.
Untuk mengetahui informasi lebih dalam soal penyebaran kasus positif COVID-19,
Di penyelenggaraan PON ke-20 Papua.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ketua Panitia Pengawas dan Pengarah PON ke-20 Papua,
Selamat sore, Pak Suwarno. Selamat sore, Pak Suwarno. Selamat malam, Mbak. Di sini sudah malam ini. Oke, selamat malam di Papua. Oke, ini masih sore, Pak, di Jakarta, nggak apa-apa. Pak Suwarno, kita ingin dapat konfirmasi.
Sampai hari ini, sampai sore ini, berapa total peserta PON ke-20 Papua?
Baik atlet maupun officials yang terkonfirmasi positif COVID-19, Pak Suwarno. Baik, saya mencoba untuk mengerti tentang pertanyaan Mbak.
Karena di sini suaranya putus-putus.
Tetapi saya akan mencoba menjelaskan begini.
Sejak tanggal 30 kita menerima informasi pertama.
Terkait dengan adanya atlet atau official atau panpel yang terpapar COVID.
Sampai dengan hari ini jam 14.00.
Itu jumlah seluruhnya dari 4 klaster itu 32.
Dari 37 itu, kondisi saat ini sudah sembuh.
Sehingga kalau kita lihat dari waktu mereka masuk sampai dengan keluar,
Maka hanya sekitar memerlukan waktu 6 atau 5 hari mereka sudah recovery.
Sehingga sekarang tinggal 23 yang masih dalam perawatan.
Jadi yang lain sudah.
Sembuh. Jadi 14 sudah sembuh dari masuk 37.
Kita mulai dari Mimika.
Mimika itu akumulasinya jumlahnya 11.
Mereka 8 sudah sembuh.
Dan sekarang tinggal tersisa 3 orang masih dalam perawatan.
Di rumah sakit.
Umum Daerah Mimika di Timika.
Mereka masing-masing adalah satu atlet basket DKI.
Satu atlet yudo dari Kalimantan Timur.
Kondisinya cukup baik.
Mudah-mudahan dalam waktu yang sangat dekat mereka akan bisa recovery.
Kemudian yang di Merauke, mereka ada 5, sudah sembuh 1.
Sekarang masih ada di.
Yang awalnya dirawat di kapal Sirimau.
Tetapi saat ini mereka sudah dipindahkan ke rumah sakit Akad.
Yang ada di kota Merauke.
Dari rincian 4 sekarang ini,
Jadi mereka putra lokal yang kita gabungkan menjadi panpel.
Mereka terkena sehingga dua orang adalah panpel lokal.
Kemudian satu official catur.
Dari Kalimantan Tengah.
Dan satu lagi Yuri dari Wushu.
Ini sekarang masih dalam perawatan.
Kondisinya juga cukup baik.
Sehingga harapannya juga segera recovery.
Untuk Kota Jayapura,
Dari mulai tanggal 30 sampai dengan hari ini jam 14.00 ada 15.
Yang sudah sembuh 5.
Yang sekarang masih dirawat 10 orang.
Orang itu terdiri dari
DKI itu atlet sepatu roda.
Sedangkan Jateng itu adalah atlet sepatu roda. Tiga.
Orang ini dirawat di Rumah Sakit Profita.
Yang 7 lainnya dirawat di kapal motor Tidar.
Itu ada 7 atlet.
Masing-masing 5 atlet sepatu.
Roda dari Jambi.
Satu atlet dari Yogyakarta.
Dan satu atlet dari Sumut.
Mereka juga kondisi sitenya sangat baik.
Mudah-mudahan juga akan recovery.
Ada 7 orang sudah sembuh satu.
Yang 6 terdiri dari kriket.
Bali 6 orang.
Ini kriket semua.
Kemudian ofisial dari Panahan, Kalimantan Tengah satu orang.
Jadi kalau kita lihat secara umum,
Maka dari 30.
Yang pernah terpapar dengan CT yang baik.
Mereka sudah sembuh 14 orang.
Sehingga sekarang tinggal 23.
Kami akan melakukan upaya-upaya untuk mengkumulasi tiap hari.
Mudah-mudahan tidak menonjol.
Dan mudah-mudahan yang mereka terpapar segera recovery.
Karena atlet pada umumnya memerlukan waktu sekitar 5 sampai 6 hari.
Mereka sudah kembali.
Sebagai informasi awal.
Terkait dengan masalah data.
Siapa-siapa dan jumlah.
Serta perawatan yang dilakukan apabila mereka terpapar.
Mungkin itu, Mbak.
Apakah Anda bisa mendengar suara saya?
Karena saya perlu mengkonfirmasi.
Ada kekhawatiran dari Dinkes DKI Jakarta.
Bahwa atletnya yang di sana ini CT-nya cukup rendah begitu ya.
Karena dikhawatirkan terkena varian baru.
Apakah kemudian 23 orang itu
Atau mungkin yang 37 tadi yang Anda sampaikan.
Semuanya adalah terkena varian Delta.
Atau memang ada yang terindikasi terkena varian baru, Pak?
Sudah ada konfirmasi soal ini, Pak Suwarno?
Bahwa City-nya itu cukup baik.
Jadi kalau umumnya kan yang sehat itu 40 ya.
Itu berkisar dari 25 ke atas lah.
Malah kebanyakan di atas 30.
Jadi itu kan satu cerminan begini.
Kalau mereka terpapar dengan CT yang angkanya itu besar,
tiga puluh tiga puluh satu tiga puluh dua dan lain sebagainya
Itu menunjukkan bahwa virus yang masuk di tubuhnya dalam kapasitas yang kecil.
Dibandingkan dengan mereka yang mungkin belasan.
Umpamanya 11, 12, 13, dan lain sebagainya.
Itulah kondisi rata-rata yang terpapar.
Mereka mempunyai CT yang angkanya menunjukkan yang di mana virus tidak terlalu banyak yang di dalam tubuh.
Pak Suwarno, bagaimana?
Ini menunjukkan bahwa langkah apa namanya proses penularannya rendah.
Sehingga tracing setelah ditemukan adanya yang terpapar.
Kepada lingkungannya, contohnya yang atlet DKI yang ada di Mimika basket.
Teman satu kamarnya aja setelah dicek mereka negatif.
Inilah hal-hal yang kami lakukan di lapangan.
Sehingga setelah kita mengetahui ada yang positif,
Maka langkah berikutnya akan kita lakukan tracing.
Bagi mereka yang ada berdekatan atau bersentuhan langsung dengan yang bersangkutan.
Inilah penjelasan kami yang terkait dengan kondisi di lapangan.
Bagaimana kemudian mereka bisa tertular?
Karena kabarnya ada kontaminasi dari lingkungan luar PON.
Apakah itu diakui oleh panitia penyelenggara?
Bahwa atlet-atlet ini dan juga ofisial terkontaminasi dari lingkungan luar PON.
Ya, proses tertularnya bisa di lapangan.
Bisa juga pada saat transportasi kita tidak mengetahui di mana tertularnya.
Tapi bisa mereka diakomodasi sebagai contoh.
Tadi kami mendengar dari
Akomodasi yang ada di Jawa Timur.
Ternyata salah satu LO yang ada di situ.
Sehingga mereka harus kita
Mintakan untuk keluar dan diganti oleh yang baru.
Yang mereka sudah dinyatakan tidak reaktif.
Ini satu umpamanya.
Mereka berangkat dari akomodasi menuju ke venue.
Kan pakai kendaraan juga.
Bisa aja mereka itu.
Mungkin ada virus yang di kendaraan.
Bisa aja terjadi.
Meskipun mereka dari pihak transportasi berupaya untuk.
Bagaimana cara mencegah supaya transportasi yang digunakan
Sudah disemprot dengan disinfektan dan sebagainya.
Baik, oke.
Pada saat mereka di venue.
Di venue kan isinya banyak.
Di situ ada atlet.
Di situ ada wasit Yuri.
Panitia pelaksana penyelenggara pertandingan.
Begitu juga ada unsur-unsur lain.
Seperti penonton dan lain sebagainya.
Sehingga di mana kenanya.
Nah, kami yang tidak tahu.
Tapi kalau kita lihat dari kemungkinan kemungkinannya.
Ada beberapa alternatif.
Seperti yang kami sampaikan tadi.
Pak Suwarno, berdasarkan pengamatan kami.
Terlihat longgarnya protokol kesehatan.
Surat keterangan vaksin yang kemudian sering diabaikan.
Ee.
Apakah setelah ini
Kemudian panitia penyelenggara akan lebih ketat lagi.
Menerapkan protokol kesehatan.
Dan tidak mengabaikan aturan aturan yang sudah ditetapkan.
Begitu Pak Suwarno.
Kami berupaya untuk.
Tidak ada istilah pelonggaran terhadap.
Penegakan protokol kesehatan.
Kami sampaikan bahwa.
Protokol kesehatan ini.
Hanya ada dua pilihan.
Ya atau tidak.
Yang lalu pernah ada.
Istilahnya bargaining dari atlet.
Dari ofisial dan dari panitia.
Walaupun mereka bertanding.
Mereka mengatakan kami tidak.
Mau untuk dilaksanakan tes swab antigen.
Alasannya karena mereka baru datang.
Dan sudah selesai PCR.
Sampai di penjemputan.
Atau penyambutan juga sudah di antigen.
Dan protokol kesehatan ini.
Harus benar benar dipatuhi.
Dengan penuh kedisiplinan.
Baik. Saya katakan bagi yang tidak mau di antigen,
Maka tidak diizinkan untuk bertanding.
Apabila semua dari cabang itu pun.
Tidak mau untuk diantigen.
Tidak ada pilihan lain.
Kecuali cabang itu.
Tidak dipertandingkan di PON ini.
Silakan segera pulang untuk besok paginya.
Jadi kami tidak ada tawar-tawaran.
Untuk tetap menegakkan protokol kesehatan.
Kami sudah koordinasi dengan pihak.
Satgas COVID yang ada di
Jayapura dan semua klaster.
Kami tadi juga ketemu.
Setiap pagi kami melakukan.
CDM meeting harian.
Untuk melakukan evaluasi segala macam.
Pelayanan terhadap pertandingan.
Baik itu menyangkut.
Masalah akomodasi, konsumsi.
Serta kesehatan itu sendiri.
Untuk dievaluasi secara harian.
Khusus untuk penegakan protokol COVID ini.
Juga kami selalu melakukan evaluasi.
Dan bagaimana kita untuk
Tes PCR, bagaimana kita menjelang.
Mau pulang untuk bisa dilayani.
Dan lain sebagainya.
Hari per hari kita akan melakukan evaluasi.
Dari kondisi yang sudah ada tertular ini.
Kami akan melakukan evaluasi.
Hari per hari.
Kami akan lihat sampai dengan jam.
Tiap harinya.
Bagaimana proses kesembuhan.
Mudah-mudahan tidak ada proses.
Penambahan yang terjadi pada waktu yang akan datang. Kira-kira seperti itu. Oke. Terima kasih sekali penjelasannya, Pak Suwarno. Semoga tidak terjadi.
Penyebaran kasus COVID-19 di penyelenggaraan PON ke-20 Papua dan segera ada tindakan tegas.
Terhadap penerapan protokol kesehatan di sana dan masyarakat, baik atlet.
Ataupun officials dan juga penonton itu tidak lengah untuk tetap menjaga selalu protokol kesehatan. Terima kasih sekali Mayjen TNI Purnawiran Suwarno.
Ketua Panwasrah PON ke-20 Papua atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.